Saya kira itu sudah dibahas ya, sudah menjadi keputusan di sidang kabinet.
Kepentingannya itu kan untuk kebaikan semua pihak, terutama kepentingan nasional kita, untuk kepentingan masyarakat.
Nanti itu apabila kepentingan itu sudah terpenuhi, mungkin nanti akan dievaluasi seperti apa.
Yang penting jangan sampai langka dan jangan sampai itu harganya tinggi.
Kemudian dalam rangka tentu stabilisasi keadaan, saya kira itu. Ini.
Ini langkah sementara yang diambil oleh Presiden, saya kira begitu.
Iya, tentu yang selama ini menjadi ukuran ekonomi lah harga yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Ya, untuk curah supaya itu tidak terganggu dan juga suplainya banyak.